Mestinya dijatuhi sanksi serius semisal sanksi pidana. Sebelumnya 12 pegawai KPK dinyatakan bersalah menerima sejumlah uang dalam pungli di rutan KPK. Kedua belas pegawai melanggar
The big important things that we need to do this year is make sure that we fund our public schools properly.
Semua adalah pahlawan dengan caranya masing-masing.